Kampanye hari keempat dilakukan oleh calon wakil presiden nomor urut 01 dan 02.
Cawapres Sandiaga Uno melakukan kunjungan ke Gunung Putri, Bogor, Jawa Barat untuk belusukan ke pasar.
Sementara itu, Cawapres Ma'ruf Amin mendatangi kediaman istri almarhum Gus Dur, Shinta Nuriyah Wahid, untuk meminta dukungan keluarga besar NU.
Cawapres Sandiaga Uno melakukan belusukan ke Pasar Desa Bojongkulur, Bogor untuk melakukan dialog serta menyerap aspirasi para pedagang.
Tidak hanya itu, Sandi juga memantau kondisi Sungai Cileungsi yang berada tidak jauh dari pasar desa Bojongkulur.
Dalam kesempatan tersebut, pasangan Prabowo Sandi berjanji akan menindak tegas pabrik-pabrik besar yang membuang limbah di sungai.
Serta akan membuka lapangan kerja yang berfokus kepada lingkungan.
Prabowo Sandi insya Allah akan secara tidak kompromi, kita akan hadirkan pemerintahan yang kuat dan tegas menindak, memastikan, menindak.
Memastikan menindak para pelanggar tentunya yang membuang limbah sembarangan ini, walaupun pabrik besar kita nggak takut.
Sementara itu, Cawapres Ma'ruf Amin mendatangi kediaman Sinta Nuria Wahid untuk bersilaturahmi.
Dan memohon dukungan dari keluarga besar Nahdlatul Ulama.
Maruf juga menjelaskan bahwa jika terpilih, dirinya bersama Jokowi akan bekerja membangun Indonesia yang akan dinikmati generasi mendatang.
Karena itu saya mohon restu sebagai orang yang dituakan dan punya pengaruh besar di lingkungan NU.
Sebagai istri dari Almarhum Gus Dur dan keluarga.
Karena itu saya mohon restu, mohon doa, dan tentu saja kalau mungkin ya saya mohon dukungannya.
Nah, kebetulan juga ketemu Pak Mahfud.
Safari dan kampanye politik terus dilakukan oleh para cawapres baik dari pasangan nomor urut 01 dan 02 hingga 8 bulan ke depan.
Hal itu dilakukan untuk meraih dukungan dalam pemilihan presiden 2019.
Informasi terkini terkait agenda kampanye pasangan Capres-Cawapres Joko Widodo Ma'ruf Amin dan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Sudah ada Raff Raff Kahfi dan Rizky Renardi.
Dan kita ke laporan Raff Raff Kahfi dulu.
Raff Raff, boleh dijelaskan apa agenda Pak Jokowi dan juga mungkin Abah Ma'ruf Amin pada hari ini?
Selamat pagi Dea dan juga Amel. Di Rumah Cemara 19.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin berkumpul saat ini jam 11 nanti.
Rencananya akan diadakan press conference terkait beberapa isu faktual yang nantinya akan dibahas seperti misalnya.
Tidak jauh berbeda dari hari-hari sebelumnya seperti misalnya masalah ekonomi.
Bagaimana melihat cara pandang ekonomi Indonesia pada ke depan dan juga hari ini.
Kemudian juga bagaimana menahan ataupun juga menghindari dan kampanye kampanye yang positif begitu.
Dan ini untuk juga.
Menghindari kampanye-kampanye negatif dan juga penyebaran hoax yang biasanya muncul pada saat-saat kampanye seperti saat ini.
Sementara dari data yang kami mendapatkan bahwa pasangan calon wakil presiden yang akan mendampingi petahana Presiden Joko Widodo saat ini.
Berkunjung ke sejumlah daerah di Jawa Timur, tepatnya di Jawa Timur.
Tepatnya di Kabupaten Jember dan mereka.
Pak Kiai Haji Ma'ruf Amin ini akan mengunjungi beberapa pondok pesantren dan akhirnya.
Selama satu ataupun juga 2 hari setelah sebelum akhirnya nanti akan kembali ke Jakarta.
Sebelumnya Dea dan juga Amel dan juga pemirsa kemarin.
Kiai Haji Ma'ruf Amin juga mendatangi kediaman mantan ibu negara dan juga Presiden keempat Republik Indonesia.
Kiai Haji Abdurrahman Wahid untuk bersilaturahmi dan juga meminta doa restu terkait pencalonannya.
Dan mendampingi Presiden Joko Widodo dalam acara atau ajang Pilpres 2019 nanti.
Dan akhirnya pada pukul 15 dari Yeni Wahid yang mewakili keluarga besar dari Kiai Haji Abdurrahman Wahid ini.
Akhirnya menyatakan dukungannya kepada Joko Widodo dan juga Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan apa yang dilihat oleh Yeni Wahid ini adalah bagaimana dirinya dan juga dari kalangan Nahdlatul Ulama.
Dan juga keluarga besar Gus Dur ini melihat karya nyata yang sudah diberikan atau juga sudah ditampilkan oleh Jokowi.
Dan nantinya akan dipertahankan.
Oleh kedua pasangan ini ke depannya. Namun satu pesan yang disampaikan dari Ibu Shinta Nuriyah Wahid kepada Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan juga kepada Sandiaga Uno sebelumnya yang juga datang untuk bersilaturahmi dan meminta doa restu adalah bagaimana.
Kedua pasangan ini harus menjaga atau tetap harus menjaga keberagaman, kemudian juga merawat kebinekaan dan pluralitas.
Karena kita tahu bahwa keluarga besar Gus Dur ini, kita tahu bahwa mereka ini terkenal gigih.
Begitu menjaga pluralitas yang ada di NKRI.
Terima kasih atas laporannya dan sekarang kita akan menuju ke Rizky ya.
Rizky, bagaimana apa agenda kampanye untuk pasangan Capres-Cawapres nomor urut 02 atau Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno hari ini?
Selamat pagi Amel dan juga Dea, untuk hari kelima masa kampanye.
Hari ini sebenarnya untuk agenda kampanye.
Masih sama seperti kemarin.
Prabowo Subianto masih belum turun keliling untuk berkampanye, masih berada di Jakarta saja.
Dan calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno hari ini akan terbang ke Jawa Timur, ke Surabaya untuk melakukan agenda kampanye di hari kelima.
Jika kemarin hari kedua Sandiaga Uno sudah berada di Jawa Tengah, Semarang dan juga Purwokerto, hari ini akan ke Surabaya dengan jadwal penerbangan pukul 11.
Kemudian hari pertama atau agenda pertama yang akan dihadiri oleh Sandiaga Uno adalah acara dialog bersama milenial.
Jika pola kampanye selama kemarin dari hari kedua kampanye sampai hari keempat, setiap pagi mengawali agenda kampanye mendatangi pasar.
Belusukan bertemu dengan warga, berinteraksi dengan pedagang-pedagang di Surabaya ini cukup berbeda.
Di mana pertama diawali dengan dialog bersama milenial.
kemudian baru akan berjalan
Baru akan.
mendatangi pasar atau belusukan ke pasar pada malam hari.
Karena agenda Sandiaga Uno sendiri setelah dialog bersama milenial akan langsung bersilaturahmi dengan pengurus PWM nanti sore.
Dan juga pada pukul 7 malam akan konsolidasi partai di Gedung Juang 45.
Usai konsolidasi partai langsung dilanjutkan untuk mendatangi pasar Jagir di Wonokromo, Kota Surabaya, Jawa Timur.
Jika berbicara fokus utama atau apa saja yang disampaikan Sandiaga Uno selama masa kampanye.

Ekonomi masih menjadi pilar utama dari beberapa pilar yang ditawarkan oleh pasangan Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno.
Sandiaga Uno juga selalu mengingatkan ada dua isu utama yang ditekankan, yakni memberikan atau menawarkan lapangan kerja seluas-luasnya dan juga menjaga kestabilan harga pokok.
Sehingga tujuan Sandiaga Uno memang setiap dia datang ke pasar dia ingin mendengar keluhan-keluhan atau suara-suara pedagang-pedagang.
Bagaimana kondisi harga bahan pokok, bagaimana proses penjualan atau daya beli masyarakat.
Karena memang dari di pilar ekonomi dari program Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno memang salah satu gerakannya adalah bagaimana menaikkan daya beli masyarakat ke depannya ketika Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno nantinya jika terpilih menjadi presiden dan juga wakil presiden.
Baik, terima kasih Rizky.
dan juga sandiaga uno
Dan juga tadi ada Raff Raff Kahfi yang melaporkan langsung dari Jakarta.
Dua-duanya terima kasih teman-teman, selamat bertugas kembali.